Sepertinya aku mengenal suara-suara ini.
Sudah, aku saja.
Siaga satu nih, siaga satu nih.
Pak RT, boleh nggak kami ikut membantu?
Iya, Pak Ete, percaya kami semua mampu menghadapi mereka.
Iya Pak Ete, siapa tahu ini bisa jadi uji kemampuan kita.
Siapa tahu kita bisa ngelawan musuh-musuh kita.
Apalagi musuh dalam selimut.
Iyo, Apak. Siapa tahu kita bisa membantu.
Kalian ini memang hebat semuanya nih ya, memang hebat sekali.
Tapi kalian belum cukup hebat untuk menghadapi musuh menjuntai-juntai anggrek Merapi dan laut itu babayo.
Kalian tetap di siko saja.
Aki mau dan ko.
Artaya, kalian berdua cepat jaga semua warga-warga di sini.
Kalau sampai ada musuh, gempur saja.
Baik, Rajo. Dan ini sudah kewajiban kami.
Apa jihad dulu?
Kau jaga amak kau ya, baik-baik.

Oh. Oh. Kangen kali aku dengan tubuh kau, Ratu.
Cinta. Oh, kumayan.
Kau pasti merindukan aku tentunya.
Datuk lebay kak.
datuk kelebai karat
Saatnya aku mulai seranganku.
Dari Datuk Lebai Karat.
Inye tertua yang.
Tampan tapi tua.
Apa yang harus aku lakukan?
Dengan binatang buas.
Aku akan berubah.
Apa yang sudah kulakukan?
Kenapa aku malah berubah?
Jadi ulat bulu yang menjijikan.
Apa yang terjadi dengan kekuatanku?
Mengapa aku tidak bisa
Berubah sesuai dengan yang aku mau.
Tanah berapi, ulat bulu.
Tidaklah, aku suka.
Aku harus cepat-cepat.
Berubah menjadi beruang.
Sepertinya aku mendengar suara.
Berani-beraninya kau menginjak aku.
Masih ingat aku?
Busuk.
Aku merasakan sesuatu.
Yang terjadi dengan Lebay Karat.
Firasatku mengatakan dia sedang terdesak.
Tapi di mana dia?
Musuh sudah menginjakkan kaki mereka di desa kita ini.
Sampaikan kepada Ato Abu dan Rajo Langit.
Kumayan dalam keadaan siaga satu.
Sebaiknya kita jangan berebut lagi.
Kita bertiga muncul di permukaan dalam wujudku saja.
Enak saja kau bicara.
Aku masih lebih hebat dari kalian.
Lebih hebat apanya?
Kamu mengubah wujudmu jadi beruang aja gagal.
Oh, itu karena aku belum terbiasa menyatu dengan kalian bertiga.
Yang jelas tetap aku yang harus tampil. Selain lebih hebat, aku juga jauh.
Cantik dari kalian berdua. Percuma cantik kalau isi.
Kosong.
Tahu kekuatan kecantikanku.
Hingga mereka tidak bisa membedakan aku ini kawan ataupun lawan.

sudah aku saja yang turun
tidak aku saja
Ini.
Sudah.
kalau aku nantang kamu apa
Kenapa aku harus dihadapkan sama ini yang hebat ini?
Kalian yang ada dalam sini.
Jangan lari kau!
Ampun, Datuk, jangan bunuh saya.
Ampun, Datuk, jangan bunuh saya.
Saya di sini karena terpaksa.
Siapa yang menyuruhmu?
Dan apa tujuanmu?
Dasar kau Ki Manyit.
Kau tuh pengecut, kau gak becus.
Sama tua itu aja kamu takut.
Aku sudah mengecewakan kamu.
Aku tidak akan bisa beri maaf sama kamu.
Dasar pengecut, kamu tuh gak becus.
Lalu apa maumu?
Kenapa kau tadi lari?
Kau takut ya sama inyek tua itu?
Kau mengecewakan Tamang Arkam.
Iya, aku takut sama dia, Arkam.
Dasar kau Kimanyit.
Untuk apa kau bergabung dengan kami kalau kamu pengecut?
Ternyata ini ulah kalian semua.
Memang kerjasama yang baik, Anjinda.
Kau kenapa, Sakti?
Saya juga nggak tahu, Lam.
Saya seperti merasakan.
Ada sesuatu terjadi kepada para datuk-datuk kita.
Hah? Apa yang terjadi kepada mereka?
Saya juga nggak tahu, Kay.
Tapi saya merasakan kalau jiwa mereka semua terancam.
Maksudnya ayah juga?
Gak, kita harus nolong mereka sekarang.
Alina, kamu jangan nekat.
Dan kamu harus dengar apa yang diperintahkan mereka.
Iya, kek. Alina udah dengar.
Tapi kalau emang itu jiwa I dan para datu.
Masa kita cuma bisa diem aja di sini?